Terdakwa kasus premanisme dan perampasan lahan Hercules Rosario Marshall.
Divonis 8 bulan kurungan penjara, dipotong masa tahanan.
Pengadilan Negeri Jakarta Barat Rabu sore menggelar sidang kasus premanisme dan perampasan lahan.
Milik PT Nila Alam dengan terdakwa Hercules Rosario Marshall.
Hercules sempat membuat ricuh ruang sidang karena memprotes adanya anggota polisi di ruang sidang.
Pengacara Hercules mencoba menenangkan Hercules.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat yang dipimpin oleh Rusdianto memutuskan
Hercules Rosario Marshall dijatuhi vonis 8 bulan kurungan penjara, dipotong masa tahanan.
Dan denda biaya persidangan sebesar Rp5.000.
Atas putusan ini, kuasa hukum Hercules mengaku puas dengan keputusan majelis hakim.
Itu tidak terbukti, 167. Jadi rasa keadilan bagi kami sebagai PH sudah terpenuhi. Wajib diacungkan jempol untuk hakim. Oh, berarti memang terbukti bahwa Pak Hercules nggak melakukan kekerasan, hanya Memasukkan properti. Tidak melakukan kekerasan.
Masuk sana berdasarkan putusan PK nomor 90 tahun 2003.
Datang ke sana itu hanya melihat pemasangan pelang.
Itu pemasangan pelang itu.
Atas perintah dari Sofyan Sitepu.